Orang dari luar negeri semua lolos, nggak ada surat pengantar, surat kerja nggak perlu.
Kita yang orang Indonesia dipersulit. Gunanya vaksin buat apa?
Gunanya vaksin buat apa?
Video ini diambil oleh Gaby Vesta, seorang calon penumpang pesawat tujuan Bali.
Saat memarahi petugas validasi di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Rabu lalu.
Gaby yang berprofesi sebagai selebgram ini mengeluh.
Karena diminta petugas bandara menunjukkan surat keterangan RT dan RW setempat.
Saat hendak melakukan perjalanan menggunakan pesawat.
Gaby mengaku telah membawa sertifikat vaksinasi COVID-19 dan bukti negatif COVID-19.
Dari hasil tes PCR yang sampelnya diambil satu hari sebelum keberangkatan.
Video Gebby Vesta ditolak terbang lantaran tak membawa dokumen sesuai persyaratan menjadi viral di media sosial.
Jadi kita sekarang mau terbang harus ada surat jalan dari RT RW setempat.
Dan saya nggak tahu ini info dari mana.
Jadi kalau kalian, kalau misalkan yang nggak mau vaksin, nggak apa-apa, nggak usah vaksin aja, percuma.
Terbang juga nggak guna ini kartu vaksinnya.
Kita udah PCR mahal-mahal pun nggak guna.
Sejumlah petugas terus memberikan pemahaman pada Gaby terkait aturan baru.
Sesuai surat edaran nomor 45 tahun 2020.
Tentang penambahan persyaratan dan pembatasan calon penumpang di masa perpanjangan PPKM.
Yang berakhir pada tanggal 25 Juli 2020.
Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Soekarno-Hatta mengatakan,
Permasalahan dari viralnya penumpang yang hendak terbang ke Bali tersebut.
Karena tidak mengetahui adanya persyaratan terbaru di masa perpanjangan PPKM.
Jadi intinya yang pertama adalah yang jelas syarat yang udah harus ada yaitu vaksinasi.
Vaksinasi itu harus ya, minimal satu kali.

kemudian yang tadi bukti bahwa dia adalah kerja di tempat esensial dan kritikal
jadi itu yang pertama
Kemudian yang tadi.
Bukti bahwa dia adalah kerja di tempat esensial dan kritikal.
Yang dibuktikan dengan STRT atau dari Pemda setempat.
Serta keadaan mendesak.
Nah, kalau mendesak ini bisa dari rumah sakit, dia rujukan, atau berita kematian.
Serta bisa juga dari aparat Pemda.
Jadi intinya ada tiga sebenarnya.
Selama masa penebalan kebijakan, perjalanan.
Sebelumnya, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengatakan adanya
Penambahan aturan perjalanan di masa perpanjangan PPKM mulai dari tanggal 21 hingga 25 Juli mendatang.
Selain sertifikat vaksinasi COVID-19 dan surat keterangan negatif COVID-19.
Baik tes usap antigen dan PCR.
Setiap orang yang akan melakukan perjalanan diharapkan membawa surat keterangan dari RT dan RW.
Serta STRP bagi pekerja sektor esensial dan kritikal.
Selama masa penebalan kebijakan, perjalanan orang keluar daerah untuk sementara dibatasi.
Hanya untuk pekerja sektor esensial dan kritikal, serta perorangan dengan keperluan mendesak.
Pelaku perjalanan yang dikecualikan ini wajib menunjukkan STRP atau surat tanda registrasi pekerja.
Yang dapat diakses pekerja dari pimpinannya di instansi pekerjaan atau untuk masyarakat dari pemerintah daerah setempat.
Wiku menambahkan, penebalan aturan ini sesuai dengan surat edaran Satgas nomor 15 tahun 2020.
Tentang pembatasan aktivitas masyarakat.
Selama libur Idul Adha 1442 Hijriah dan surat edaran Satgas nomor 14 tahun 2021 terkait pelaku perjalanan.
Penambahan aturan perjalanan di masa perpanjangan PPKM ini untuk mengantisipasi lonjakan mobilitas masyarakat.
Yang akan melakukan perjalanan di momen libur Idul Adha. Tim Liputan CNN Indonesia.